CVG, pengelola agen travel umroh Jesa Family ini hanya bisa tertunduk lesu saat digelandang.
Satreskrim Polresta Bogor Kota Bogor, Jawa Barat usai ditangkap di rumahnya pada Kamis siang.
Di hadapan petugas, tersangka mengelak telah menipu ratusan korban lantaran telah menyetorkan dana.
Umroh para jemaah kepada agen WNA di negara Arab Saudi. Saya itu dijanjikan sama salah satu donatur yang dari Arab Saudi.
Kalau dia itu ingin memberangkatkan 150 sampai 200 jemaah WNA, warga negara Arab Saudi. Oke. Dan pada saat itu dia menginginkan.
Sesuatu dari saya untuk tidur bareng sama saya dan menikahi saya. Saya tidak mau. Oke. Makanya keberangkatan.
Yang sudah berangkat itu ditutup dari keberangkatan yang belum berangkat uangnya. Uangnya sudah terpakai.
Dengan jamaah yang sudah berangkat 137 jamaah. Sementara hasil pemeriksaan kepolisian, modus
Pelaku biasa menarik minat korban dengan gencar melakukan flexing umroh di media sosial sekaligus.
Mematok biaya umroh murah sebesar 5 hingga 12 juta rupiah per orang. Meski demikian, polisi
Masih menelusuri aliran dana umroh para korban yang ditaksir mencapai hampir 2 miliar rupiah.
Untuk sementara ini data saat ini yang dapat kami himpun, Desember 2022 kurang lebih ada 106 yang
Masih belum bisa berhasil diberangkatkan dengan total uang yang sudah masuk kurang lebih 1,8 miliar.
Polisi mengamankan bukti skoper berkas, ratusan paspor, buku tabungan, hingga spanduk travel.
Fiktif. Sebelumnya pelaku diamankan usai dilaporkan oleh belasan jemaah umroh yang menjadi
Penipuan pada 20 Januari lalu. Para korban mengaku gagal berangkat umroh sesuai jadwal.
Bulan Desember tahun lalu. Mereka bahkan putus kontak dengan pengelola travel hingga kebingungan.
Menuntut ganti rugi. Polisi kini membuka posko pengaduan khusus untuk mempermudah kebutuhan.
Para korban jemaah umroh. Sementara dari hasil pemeriksaan, jasa travel umroh Cesa Family juga.
Dipastikan fiktif alias tidak resmi terdaftar di Kementerian Agama. Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.